Malang betul nasib bayi ini.
Usianya baru 15 hari tapi sudah mengalami penganiayaan dari ibu kandungnya sendiri.
Bayi lemah ini dicubit dan dipukul oleh ibunya.
Ia hanya diam dan sesekali bersuara saat menghadapi siksaan sang ibunda.
Yang merekam penganiayaan adalah ibu kandungnya sendiri.
Warga Kabupaten Lebak, Banten ini kalap karena emosi.
Video ini lantas menjadi viral karena diunggah pelaku ke media sosial.
Sang suami yang tengah berada di luar kota langsung melaporkan kejadian ke kepolisian.
Tak pakai lama, polisi menangkap pelaku yang tengah berada di sebuah hotel di Serang, Banten.
Pelaku dibawa ke Mapolres Lebak untuk diproses.
Pelaku mengaku kesal kepada sang suami dan untuk melampiaskan rasa kesalnya,
Pelaku tega menganiaya bayinya yang baru berusia 15 hari.
Aksi penganiayaan dilakukan sejak 30 Mei dan terus berlanjut hingga kasus ini dilaporkan.
Dari kejadian ini timbul pertanyaan, kok bisa orang tua menyiksa darah dagingnya sendiri?
Ada beberapa alasan seseorang melakukan kekerasan dalam rumah tangga.
Hubungan yang tidak sehat antara suami istri.
Ketika seseorang membenci pasangannya, maka terkadang muncul rasa ingin menyakiti.
Jika rasa ingin menyakiti tidak bisa dilakukan kepada pasangan,
Tak jarang pelampiasan dilakukan kepada anak.
Alasannya sepele, anak tak memiliki daya untuk melakukan perlawanan.
Berikutnya adalah karena masa kecil yang penuh kekerasan.
Jika seseorang melalui masa kecil dengan penuh kekerasan, maka akan
Ada dua kemungkinan yang terjadi.
Yang pertama, ia akan sadar bahwa tindakan itu salah.
Dan bertekad tindakan kekerasan tidak akan terjadi pada anaknya.
Dan kemungkinan yang kedua adalah ia menganggap kekerasan adalah pola asuh yang tepat.
Sehingga ia menganggap wajar tindak kekerasan adalah salah satu solusi.
Ketika orang tua baru sama sekali tidak memiliki support system yang baik dari anggota keluarga besar lainnya.
Atau tidak memperoleh bantuan sama sekali.
Kans terjadi tindak kekerasan sangat besar.
Hal ini diperparah oleh rasa lelah mengurus bayi.
Waktu istirahat atau tidur tidak cukup.
Kurang waktu untuk diri sendiri.
Atau kurang asupan makanan.
Tim Liputan CNN Indonesia.